Komisi Pemilihan Umum menegaskan tidak ada perpanjangan waktu pendaftaran calon anggota Badan Legislatif.
KPU juga optimistis tidak akan kewalahan menerima pendaftaran 15 partai politik Selasa ini.
Sesuai dengan peraturan KPU, pendaftaran berlangsung pada 4 sampai 17 Juli pukul 00 waktu Indonesia Barat.
Jika sampai batas waktu tersebut masih ada partai yang belum melengkapi daftar caleg, otomatis dinyatakan tidak akan mengikuti pemilu legislatif 2019.
KPU telah mengantisipasi 16 partai yang akan mendaftar pada hari terakhir dengan menyiapkan setiap meja dan tim verifikasi untuk setiap parpol.
Setiap partai wajib membawa surat rekomendasi pencalonan yang ditandatangani ketua umum dan sekjen partai.
Berkas pencalonan serta fakta integritas tidak akan mencalonkan mantan narapidana kasus korupsi, pelaku kejahatan seksual, dan mantan bandar narkotika.
Untuk sistem informasi pencalonan, KPU menyatakan telah diperbaiki dan kembali normal setelah dikeluhkan oleh sejumlah partai. Kita verifikasi adalah
Yang harus ditandatangani dan distempel basah oleh partai politik, ketua dan sekjen, gitu kan. Kedua, kita mengecek berkas pencalonannya. Pertama, apakah ada fotonya atau tidak, gitu kan. Kemudian apakah dia kemudian tidak melebihi.
Calon yang dicalonkan tidak melebihi dari jumlah kursi di sebuah dapil yang dia masukkan calonnya gitu kan. Terakhir adalah berkas dari fakta integritas. Nah, setelah itu selesai semua, kita berikan tanda terima kepada partai politik.
Baru kemudian syarat calonnya yang banyak itu, yang 575 dan 600 sekian, kita bawa semua ke Hotel Borobudur untuk kita verifikasi syarat calonnya.
Nah, sampai tanggal 18 kita verifikasi, tanggal 19, tanggal 21 kita berikan kepada partai politik.
Kemudian kita berikan kesempatan kepada mereka dari tanggal 22 sampai
31 Juli untuk memperbaiki syarat, memperbaiki apa yang kita terima tadi yang belum lengkap tadi.